Di sana juga aman-aman dan lancar-lancar aja ya kan. Kamu ke.
Ya ada kurangnya sih anak-anak. Ya kan sekarang waktunya berdua sama saya.
Terakhir aku ke sini bareng sama anak-anak.
Bareng sama ada mama juga.
Ya, tapi ya sedih sih.
Ya walaupun mama mencoba dan berusaha untuk bikin aku happy.
Makanya dibawa ke villa ini bareng sama anak anak.
Ada Sienna juga.
Tapi pasti berasa kurang, Mas, karena nggak ada kamu.
Ya, tapi kan buktinya kamu kuat.
Kamu wanita yang hebat.
Bisa bertahan sampai sekarang.
Saya mungkin memang gak bisa mengubah masa lalu.
Tapi saya dan kamu bisa menciptakan sesuatu yang baru.
Untuk membayar semua.
bagi datang dia banyak
Apalagi.
Kesedihan itu.
Dikarenakan saya. Saya mau hari-hari.
membilang katanya banyak isu

Ya.

Iya, barang-barang masih di mobil.
Biar nanti sama penjaga villanya aja.
terus kamu udah ngasih apa
Belum kalau kita mau ke sini?
Ini udah dibersihin belum sih?
Udah lama kan gak ke sini soalnya.
Ya kan penjaga villa juga setiap hari bersih bersih.
Lagian gimana saya mau kasih tahu orang dadakan?
Mama baru ngasih tahu tadi pagi.
Saya kan nggak tahu ada villa ini.
Kamu yang lebih tahu kan.
Apalagi ke sini waktu itu rame-rame.
cukup sounding itu paling dichts sorta
syabatos juga kembali ke arah
sebagiannya malah ngepal

suara kan seperti jus
pertamanya itu lumayan kincang sih
pertama kali melihatnya
Lebih.
Aduh, Din, itu suami kamu, Din. Terima.
Punten, kenalin, saya teh Mang Jenal, penjaga villa yang baru.
Selamat datang, Pak Al.
Bu Andin, semoga betahnya.
Itu ada barang di mobil.
Mau sholat dulu sekalian.
Ya udah, ditunggu, saya ambil dulu barang-barangnya.
Ya, makasih, Mas. Ya.
Nggak mau lanjut lagi, Mas?
Kita mau sholat dulu.
Sholat dulu ya.
Syukur ya, Vel.
Akhirnya semua meeting yang harusnya bareng sama Pak Al semuanya bisa diundur dulu.
Ya, untungnya sih klien kita semuanya pada kooperatif ya, Pak.
Iya, betul kamu.
Karena kita kan dari dulu memang saling pengertian dengan mereka.
Dan itu juga salah satu kunci kita kenapa bisa kerjasama sejauh ini.
Iya sih, Pak.
Mungkin kliennya juga pada sadar deh sama karakternya Pak Al.
Ya nggak mungkin juga kan seorang Aldebaran Alfahri itu sepelein pekerjaannya.
Ya, pastilah mereka pasti tahu.
Ya, meskipun sekarang rencana Pak Al.
Berubah menjadi berangkat ke villa.
Saya itu masih khawatir dengan kondisi kesehatannya Pak Al.
Kalau Pak Randy khawatir.
Kenapa nggak Pak Randy coba untuk nyusulin Pak Al ke villa?
Ya, kamu kan tahu sendiri.
Pak Al bilang kalau beliau nggak mau diganggu sampai HP-nya aja kan mau dimatiin.
Kalau gitu sih ya.
Susah juga ya, Pak.
Mau komunikasi juga.
Yaudah, tapi ya untuk sekarang ini kita harus hormatin lah.
Privasi mereka, kita jangan ganggu dulu.
Dan kalau misalkan nanti ada kerjaan yang menyangkut sama Pak Al.
Kamu bisa langsung tanyakan dulu aja ke saya, oke?
Baik kalau gitu, Pak.
Oh ya, saya permisi ke ruangan saya dulu ya, Pak.
Pak Al nggak ngasih tahu kalau villanya tuh di mana.
Villa keluarga atau beliau yang cari sendiri ya?
Selamat siang, Pak.
Ada yang bisa kami bantu?
Dia terlibat dalam kebakaran di gudang Villa La Rosa.
Saya cuma orang suruhan.
Saya nggak bermaksud membunuh Sienna.
Tapi kenyataannya kamu yang membunuh Sienna.
Kamu harus tanggung jawab soal itu.
Pak, sabar Pak, sabar.
Tolong, Pak, saya nggak mau di penjara.
Sudah cukup, mari ikut.
Ini bukti-bukti keterlibatan dia, Pak.
Untuk membantu proses penyelidikan.
Kami siap memberikan keterangan, Pak.
Baik, terima kasih atas kerjasamanya, Pak.
Tanpa peran aktif dari masyarakat.
Mungkin kasus ini masih menjadi misteri, Pak.
Boleh diisi formulirnya dulu, Pak?
Sekarang sudah selesai, Sienna.
Semua sudah terbuka.
Semoga kamu tenang di sana.
Karena mereka yang bersalah atas kematian kamu.
Harus menerima hukuman yang setimpal.
Dan kakak akan mengawal prosesnya.
Dan memastikan mereka tidak akan menghirup udara bebas lagi.
Adik kesayangan kakak.
Baik-baik ya di sana.
Dugaan kakak ternyata salah.
Salah.
Kakak mikirnya itu orang-orang yang udah bunuh kamu itu.
itu orang orang yang sudah bunuh kamu itu
adalah nino atau sih
Tapi yang ternyata bunuh kamu itu.
adalah agus rimba
Adalah Agus Rimba.
Dan anak buahnya Sinta.
Mereka yang udah melakukan itu ke kamu.
Rimba. Iya. Kamu udah dengar? Agus Rimba.
Jadi gimana Ren? Ada apa Ren?
Iya Bu, kedatangan saya ke sini sebetulnya ingin menanyakan.
Ya kalau boleh tahu Bu, posisi Pak Al dan Bu Andin sekarang gimana ya?
Ya, saya hanya tahu Pak Al dan Bu Andin berangkat ke villa.
Tapi saya belum tahu villanya di mana, Bu.
Oke, gini, emang ada hal penting apa yang mau disampaikan, Ren?
Kan kemarin Al telepon kamu katanya nggak mau diganggu.
They're like sedang honeymoon dan sudah titik tidak mau diganggu pekerjaan.
Iya, saya mengerti, Bu. Dan bukan maksud saya juga untuk mengganggu, Bu. Ya.
Maaf, tapi jujur Bu, saya khawatir Bu sama Pak Al.
Karena kan ya Pak Al baru sembuh dari luka di perutnya.
Dan kondisi Pak Al pun masih belum ingat sepenuhnya, Bu.
Well, sebelumnya saya mengucapkan terima kasih atas kekhawatiran.
Kamu ya, dan saya paham akan kekhawatiran kamu.
Tapi kan Al pergi sama Andin dan hopefully mereka akan saling jaga.
Dan saya percaya kok Andin akan menjaga Al dengan baik.
Bu, Mas Randy, maaf Kiki ganggu ya, Bu, ini.
Ya nggak ganggu lagi, kan saya minta kamu bikinin minuman untuk Randy.
Ya, Ibu, silakan diminum, Mas Randy. Ya.
Ya, silahkan, silahkan.
Kamu kenapa begini-begini? Kenapa mata kamu kelilipan atau apa?
Oh, enggak, Bu.
Biasa kalau ada Mas Randy itu kayak nggak tahu.
Mata Kiki tuh kayak bawaannya kedipannya tuh kecepatannya langsung lebih.
Yaudah, kamu ini aja ambil obat tetes mata, kamu tetesin deh.
Supaya nggak kedutan lagi.
Betul betul, Ki.
Biar ngeliat Mas Randy-nya makin bersih gitu ya ditetesin air mata.
Ya Bu, ya Bu, maaf permisi Bu.
Enak aja main pegang-pegang.
Aduh, aduh, sorry ya.
Aduh, kamu tahu lah Kiki seperti itu cuma bercanda.
ya tadi sampai mana kita
Sampai mana kita?
Ya, seperti yang saya sampaikan tadi, kamu nggak perlu khawatir dan saya yakin kalau Andin akan menjaga Al dengan sangat baik.
Itu aja sih, dan hopefully kepergian mereka berdua ini akan memperbaiki hubungan mereka.
Dan saya sih selalu berharap bahwa sedikit demi sedikit ingatan Al akan kembali.
Jika bersama Andin berdua. Itu aja sih.
Saya juga doakan yang terbaik untuk mereka.
Kamu tuh memang luar biasa ya. Kamu emang right hand man-nya Aldebaran yang sangat luar biasa.
Oke, saya akan kasih tahu, tapi kamu janji ya tidak akan inform ini ke Al atau ke siapa pun ya.
Ya, baik, Bu.
Sienna, semoga lo tenang ya di sana.
Orang yang sudah berbuat salah sama lo udah ditemukan.
Dan sekarang dia sudah mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Ternyata tuduhan gue selama ini ternyata salah.
Lo ternyata gak punya hubungan apa apa dengan Nino.
Gue ternyata gak bisa jadi teman yang baik buat lo.
Kakak pergi dulu ya.
Karena urusan kakak di sini udah selesai.
Buat kakak, udah gak ada sesuatu lagi yang bisa menahan kakak untuk tinggal di sini.
Dan kakak yakin sekarang kamu udah bisa istirahat dengan tenang.
Selamat beristirahat, adikku sayang.
Berarti Pak Abimana mau balik lagi ke Aussie.
Ih.
Entah kenapa, kok gue jadi agak sedih ya.
Waktu Pak Abimana bilang gak ada sesuatu yang bisa membuatnya tetap bertahan di sini.
Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang.
Saya meminta kepadamu, ya Allah.
Dengan kesungguhan hati.
Supaya Engkau mengizinkan ingatan saya kembali lagi.
Sesuatu momen yang kami ciptakan yang Engkau ridhoi ya Allah.
Maka dari itu saya bersungguh-sungguh meminta kepadamu.
Supaya engkau mengembalikan ingatan saya.
Supaya saya selalu bisa mengucap syukur kepadamu, ya Allah.
Tapi kalau jika engkau.
Memang tidak ingin mengembalikan ingatan saya.
Berikanlah saya keikhlasan.
Kesabaran dan ketabahan ya Allah.
Saya tahu Engkau Maha Kuasa.
Engkau adalah pencipta segalanya.
Dan Engkau adalah pemberi keajaiban.
Maka dari itu saya tidak pernah berhenti untuk meminta.
Saya tidak pernah berhenti untuk meminta sesuatu.
Atau kepadamu ya Allah.
Supaya Engkau mengembalikan ingatan saya.
Saya mohon kepadamu ya Allah.
Kembalikanlah ingatan saya ini.
Yang selama ini engkau genggam.
Supaya saya bisa melakukan kewajiban-kewajiban saya sebagai kepala keluarga ya.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Tolong berikan hamba kekuatan.
Dalam menghadapi apa pun.
Hamba juga ingin mengucapkan terima kasih.
Rasa syukur hamba kepadamu ya Allah.
Sudah dititipkan imam yang sangat baik untuk hamba.
Dan mencintai.
Untuk mama.
Dan untuk anak anak hamba.
Terima kasih banyak ya Allah.
Engkau sudah menghadirkan ini.
Mbak.
Seperti suami hamba.
kekuatan yang baik
Berikanlah suami hamba.
Umur yang panjang.
Dan banyak rezekinya ya Allah.
Terima kasih banyak ya Allah.
Kok ada kuda sih?
Udah, nggak apa-apa.
Kita mau naik kuda. Kok naik kuda sih, Mas?
Kan kaki aku juga lagi sakit.
Ini, Pak, kudanya jinak terus kuat.
Ya gunanya kuda kan itu.
kamu beneran nggak mau naik kuda
Lagi nggak mau naik kuda.
Ya mungkin bisa nanti dulu ya.
Kalau takut mah jangan dipaksa.
Nanti kalau nggak tenang, kuda juga nggak tenang.
Ini kebetulan soalnya istri saya memang nggak tenang.
Jadi nanti aja mendingan.

Andin saya bocorin ini kamu ya. Baik, Bu. For your information. Janji saya. Oh ya, kalau gitu terima kasih banyak.
Bu, atas informasinya dan mohon maaf kalau saya mengganggu waktu.
Tidak mengganggu dan saya juga.
Terima kasih atas kepedulian kamu ke Aldebaran.
Berbahagia di sana juga aman-aman dan lancar-lancar aja ya kan.
Saya pamit, Bu. Yes. Saya mau kembali lagi ke kantor. Ya, silakan, silakan. Nanti saya salam untuk mama kamu ya. Ya. Mas Randy. Mas Randy, Bu. Mas Randy kok udah buru-buru mau pulang? Ya udahlah, masa mau nginep di sini? Pulang.
Pastilah itu, Bu, cuma.
Apa? Apa sih?
Kalau Kiki misal minta kita berdoa buat balon pink.
Kan kemarin udah balon biru, berarti sekarang balon pink.
Biar makin meriah di rumah ini.
Iya kan, Bu?
Makin rame deh Bu rumah ini.
Oke, saya percaya sama kamu.
Saya akan doakan semoga ada balon pink dan nanti Kiki Aminarti akan.
Wah, terima kasih, Bu. Nggak mau nambah lagi satu lagi, Bu.
ya udah nggak apa apa
Udah duduk sini.
Istirahat, Mas. Duduk sini kamu, Mas.
Kok duduknya di situ?
Kok duduknya di situ?
Capek ya? Berat ya aku ya?
Ya enggak, cuman kalau saya istirahat sedikit nanti kalau misalkan jalan lagi kamu ya capek lagi kan saya bisa gendong kamu lebih lama.
Makasih ya.
Mau aku pijitin gak nanti?
Ya, boleh.
Kalau ikhlas.
Enggak, kan udah digendong.
Selamat pagi, Pak A, Ibu Andin.
Iya, taruh sini, taruh sini. Terima kasih ya.
Makasih, makasih. Ya.
Kamu masih tetap mau naik kuda?